Pada kesempatan hari ini saya sampaikan perkembangan kasus.
Yang kita catat terhitung dari tanggal 1 April 2020 pukul 12.00 WIB.
Sampai dengan 2 April 2020 pukul 12.00.
Ada penambahan kasus konfirmasi positif yang baru sebanyak
Sehingga jumlah total menjadi 1.790 kasus positif akumulatif.
Kemudian ada 9 pasien yang sudah sembuh.
Sehingga total menjadi 112 pasien.
Ada laporan kematian dari pasien konfirmasi positif sebanyak 13 orang.
Sehingga jumlah total kematian menjadi

Mari kita memastikan bahwa di tengah-tengah kita.
Ada saudara-saudara kita yang rentan untuk terkena penyakit ini.
Dan kemudian menjadi berat.
Yaitu orang tua, lansia.
Apalagi disertai dengan beberapa penyakit kronis menaun.
Dan yang lain-lainnya.
Mari kita lindungi mereka.
Jangan sampai mereka tertular penyakit ini.
Karena dampaknya akan lebih berat dibanding dengan yang muda.
Dibanding dengan yang status imunitasnya baik.
Oleh karena itu, tidak henti-hentinya kami akan mengingatkan kembali.
Jaga jarak kontak sosial kita paling tidak antara 2 meter.
Ini bukan berarti menghentikan komunikasi sosial.
Namun mengatur jarak fisik.
Kemudian cuci tangan pakai sabun di air yang mengalir.
Hindari kebiasaan untuk menyentuh wajah.
Hidung, mulut, mata.
Pada saat tangan kita tidak dalam keadaan bersih dan selesai dicuci.
tetap aman dan berhenti mencari penyakit
Dan produktif di rumah.
Kita sadari bahwa Ramadan, Paskah juga diperingati pada bulan ini.
Ibadah kita harus berjalan dengan baik, tapi dalam kondisi sehat.
Oleh karena itu, mari kita ikuti anjuran para pemuka agama kita.
Pastikan bahwa virus ini berpindah dari satu orang ke orang lain.
Perantaranya adalah manusia.
Oleh karena itu, hindari tempat yang ramai.
Hindari kerumunan dan jaga jarak.
Kami yakin kita semuanya bisa menjadi pahlawan.
Untuk melindungi diri kita sendiri.
Melindungi keluarga kita, melindungi saudara-saudara kita.
Melindungi jemaat, umat, dan yang lain-lainnya. Kita yakin bisa. Dan bangsa kita adalah bangsa yang kuat. Pasti bisa. Terima kasih, selamat sore. Ya, baru saja kita ikuti press conference harian yang dipimpin langsung oleh juru bicara penanganan COVID-19 di Indonesia.

Seperti Medan, Jogja, Bali, dan juga dan lainnya. Tadi dikatakan bahwa sekali lagi titik-titik pengumpulan distribusi APD ini difokuskan di Dinkes atau Dinas Kesehatan Provinsi.
Orang. Jadi total jumlah akumulatifnya adalah 1.790 pasien yang positif COVID-19 di Indonesia. Lalu disampaikan juga terdapat 112 orang yang sudah